Sejumlah mantan aktivis Partai Rakyat Demokratik atau PRD pada Kamis siang.
Berkumpul di kantor YLBHI di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.
Mantan aktivis yang juga tergabung dalam Forum Rakyat Demokratik.
Untuk keadilan korban penghilangan paksa ini.
Mengecam para politisi yang pernah melakukan pelanggaran HAM berat di masa lalunya.
Mantan Sekjen PRD era kepemimpinan Budiman Sudjatmiko, Petrus Hari Haryanto,
Menyatakan kegiatan ini untuk mengingatkan dan mengecam para politisi.
Yang lupa dengan sejarah masa lalu.
Petrus menambahkan saat bermunculan politisi yang terlibat pelanggaran HAM berat,
Namun digadang-gadang untuk bisa menjadi pemimpin atau wakil rakyat.
Para mantan aktivis PRD yang tergabung dalam Forum Rakyat Demokratik.
Untuk keadilan korban penghilangan paksa.
Berharap agar semua pelaku kejahatan HAM tidak perlu dipilih dan tidak didukung.
Untuk bisa duduk dalam legislatif ataupun eksekutif.
Karena akan menciderai reformasi dan melukai keluarga korban.
PRD ini juga berharap ke depannya Indonesia akan mempunyai pemimpin yang bersih.
Demokratis dan menghargai hak asasi manusia. Menyatakan kepada publik bahwa capres apa pun konstatasinya atau pencapresannya.
Harus calon-calon yang benar-benar bersih dari pelanggaran HAM, bahkan pelanggaran HAM berat masa lalu.
Hari ini kami menyatakan ke publik bahwa tidak layak pemimpin kita ke depan.
Mempunyai utang masa lalu yang begitu gelap.
Utang masa lalu yang tangannya berdarah.
Yang melakukan pelanggaran HAM.